Payung sebelum hujan, peribahasa ini memang pas banget ya.
Misalnya lagi asik-asik jalan kaki atau naik motor.
Tiba-tiba hujan, kita pasti kalang kabut tuh kan.
Cari tempat buat neduh.
Tapi ingat, jangan sembarangan pilih tempat.
Kalau asal bisa celaka.
Nih, salah satu tempat berteduh para pemotor tuh yang paling favorit dan rame.
Biasanya di mana?
Nah, tapi please, jangan nunggu hujan reda di bawah flyover ya.
Karena itu melanggar aturan.
Dan selain bikin macet, sekarang bisa kena tilang Rp250.000 loh.
Penindakan ini sudah sesuai dengan ketentuan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Dan juga peraturan daerah.
Jadi macet, rame ya.
Nah, yang kedua adalah tempat favorit berteduh saat tiba-tiba terjebak hujan.
Adalah pohon besar yang rindang.
Dan kadang-kadang nih baliho besar di pinggir jalan juga sering digunakan.
Hujan deras yang sering bisa membuat ranting patah.
Kemudian hingga pohon akhirnya tumbang.
Bisa fatal akibatnya berteduh di bawah pohon seperti ini nih.
Resiko lainnya adalah saat tiba-tiba petir menyambar.
Nah, pohon merupakan pengantar aliran listrik akibat sambaran petir yang besar.
Apalagi dalam keadaan basah karena hujan.
Terakhir, berdiri dekat-dekat dengan instalasi kelistrikan.
Atau berada dekat dengan tiang listrik atau gardu listrik.
Tiang lampu penerangan jalan dan sebagainya.
Ini akan mengancam keselamatan jiwa.
Karena tentunya berpotensi untuk tersengat aliran listrik.
Sebaiknya sedia payung sebelum hujan.
Atau misalnya gini nih, kita pakai jas hujan.
Tapi lebih baik sih hindari beraktivitas di luar rumah saat hujan.